Lagian gue gak pura-pura kok jadian sama dia.
Karena gue suka sama Rizky.
Tak, udah deh.
Lo gak usah ikut campur urusan gue.
Biasaan cewek alien tuh ya.
Mau dibantuin juga.
Dan karena konflik besar ini udah selesai.
Gue bisa kan pergi?
Tapi beneran lo usus goreng.
Gue serius sama kata-kata gue.
Gue gak suka lo jadian sama Rizky.
Lo merasa.
Bisa.
kenapa lo merasa kalah gitu dari di nya
Atau ada alasan lain?
Kasih gue alesan dong.
Ya bukan karena itu.
Gue tuh kayak gini karena sebenarnya gue ngerasa.
sebenernya gue ngerasa
Ih, kenapa?
Apa lagi sekarang?
Kok marah sih?
Karena lo gak tahu perasaan gue sekarang gimana.
Jadi gak usah sok tau deh.
Lagian gue gak pura-pura kok jadian sama dia.
Lo tau sendiri kan gue butuh banget HP itu.
Please ya balikin.
Please jangan sampai lo balikin HP itu, yo.
Karena kalau sampai lo balikin HP itu dan belain Mel.
Mulai sekarang Mel pasti akan manfaatin lo buat ada di pihak dia.
Dan gue gak rela, yo.
Apaan sih, balikin?
Nyebelin banget sih.
Gue jadi rusak tau gak?
Lo, Mel.
Sorry. Lo juga.
Nyebelin banget sih, sama aja.
Lo gak usah kegeeran.
Karena gue sedikit pun gak bermaksud buat nolongin lo.
Dari dulu Gio memang punya sisi baik dan peduli sama orang lain.
Gue belum berhasil hubungin Putri dan Pangeran.
Ke mana gue harus cari mereka?
Hari itu nyebelin banget sih.
Udah pangeran pergi sama si.
Cewek asongan.
Oke, abis ini kita ke mall jalan-jalan beli HP lo.
Eh, beli HP mah gampang.
Masalahnya tuh gue merasa sial banget tau gak hari ini.
Ini lagi satu.
Abis dari mana aja sih lo?
Tadi gue ada urusan di dalam kampus.
Gue mau balik.
Gue gak berniat untuk merusak HP lo.
Gue gak bermaksud buat ngerusakin handphone lo, Mel.
Lo gak perlu ganti HP gue.
Gue bisa beli sendiri, tau gak?
Lo mau minggir atau gak gue anggap?
Mel, tapi gue bener-bener gak sengaja, Mel.
Ngapain sih Gio sebegitunya sama Mel?
Bikin gue kesel aja ngeliatnya.
Mel, dengerin gue dulu dong, Mel.
Kenapa ya sebenarnya Gio? Aneh gak sih?
Lo tuh banyak banget ngomong sih, udah tau gue moodnya lagi jelek.
Tahu. Ngapain sih malah ngebahas yang gak penting?
Ya gue kan cuman kepo.
Ngapain coba dia nanyain soal perasaan gue sama Rizky?
Sampai jumpa lagi.